Sebagai lembaga pengelola investasi pemerintah, INA mengucurkan 39 triliun rupiah untuk 5 ruas jalan tol.
Dimohon untuk bergabung dengan kami di panggung saat ini.